Kita ke Jawa Timur, masa angkut periode Natal dan Tahun Baru di wilayah PT KAI 28 sudah dimulai pada hari ini.
Peningkatan jumlah penumpang pun sudah terasa sejak Kamis pagi.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang di wilayah PT KAI.
Delapan, sejumlah pengetatan telah dilakukan mulai adanya posko keamanan khusus.
Hingga petugas customer service mobile atau keliling.
Diprediksi lonjakan jumlah penumpang tertinggi terjadi esok hari sebanyak 25 ribu orang.
Sejumlah persiapan terus dilakukan PT Kereta Api Indonesia KAI Daerah Operasional 28 Surabaya menjelang musim Nataru.
Termasuk dengan adanya membuka posko di beberapa stasiun yang masuk wilayah Daop 8 Surabaya.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa.
Memantau langsung arus mudik Nataru pada tahun ini.
Selamat siang, Ghea.
Kalau saya sebutkan tadi.
Informasi awal lonjakan penumpang akan terjadi pada esok hari.
Kesiapan pun sudah dilakukan dan terasa arus mudik pada Kamis pagi.
Apa yang menjadi antisipasi dan juga catatan calon penumpang jika tiba di stasiun pada hari ini dan esok hari?
Ya, selamat siang Heranov, memang sedikit berbeda ini dibandingkan dengan hari-hari
Biasanya saat ini saya berada di stasiun Gubeng, Surabaya.
Di mana termasuk dari wilayah PT KAI Daop 8.
Sejumlah pengetatan keamanan khususnya ini memang sudah.
Disiagakan sejak dari pintu masuk.
Di mana memang pada umumnya pada hari-hari sebelumnya.
Memang tidak ada posko keamanan.
Namun untuk sebagai kesiapsiagaan periode perjalanan Nataru ini.
Tadi di pintu masuk sudah ada posko keamanan.
Kemudian ada sejumlah petugas yang berjaga juga.
Dan yang membedakan juga ada customer service yang jika hari biasanya.
Biasanya standby di satu tempat.
Namun di sini karena mengantisipasi adanya lonjakan penumpang.
Ini di Stasiun Gubeng Surabaya, customer service-nya.
Berkeliling atau mobil seperti itu.
Dan juga tadi ada sejumlah komunitas pecinta kereta api juga disiagakan.
Untuk menjaga keamanan.
Khususnya di masa libur Natal dan Tahun Baru ini sendiri.
Dan memang untuk kali ini pada tahun 2022 periode Nataru tahun ini.
Memang untuk di wilayah PT KAI Daop 8.
Ini sejumlah antisipasi sudah disiagakan.
Dan hari ini memang kepadatan sejak Kamis pagi sejumlah calon penumpang.
Ini memang sudah ada sejak Kamis pagi.
Di mana untuk perjalanan atau keberangkatan dari wilayah PT KAI Daop.
Di sejumlah stasiun ini memang diprediksi hari ini ada sekitar 20 ribu jumlah penumpang.
Yang akan melakukan perjalanan.
Tidak hanya kesiapan secara infrastruktur dan keamanan saja.
Di sini juga disiagakan untuk posko vaksin booster.
Di mana memang kita mengetahui untuk syarat perjalanan.
Yaitu masih melihat status vaksinasi di mana para pelaku perjalanan ini harus.
Menunjukkan bukti pada saat di tiketing di belakang saya seperti saat ini.
Untuk sudah menerima 3 kali vaksin COVID-19 atau vaksinasi booster itu sendiri.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut tentang kesiapan dan juga bagaimana peningkatan.
Pada musim Nataru, masa libur Nataru tahun ini sudah ada bersama saya Bapak Lukman Aris.
Sebagai manajer PT KAI Daop 8 wilayah Surabaya.
Bapak, sebagai langkah antisipasi untuk kesiapan dari
Di PT KAI Daop 8 sendiri bagaimana, apa yang sudah dipersiapkan, Pak?
Ya, mulai hari ini ya, 22 Desember sampai dengan 8 Januari nanti.
KAI resmi melakukan posko angkutan Natal dan Tahun Baru.
Selama 18 hari tersebut, kami akan memberikan layanan yang terbaik pada para pelanggan kami ya.
Terkait persiapan mulai beberapa waktu yang lalu.
Sarana, prasarana, dan juga fasilitas layanan penumpang telah kami cek.
Dan juga dengan Kementerian Perhubungan melakukan persiapan di sektor sarana juga.
Pengecekan dan semua sudah siap untuk memberikan layanan kepada masyarakat untuk merayakan Natal.
Dan juga libur di masa tahun baru nanti.
Kalau di wilayah PT KAI Daop 8 Surabaya sendiri untuk pelaku perjalanan ini sudah berapa tiket yang terjual, Pak?
Ya, sampai dengan saat ini sekitar 230 ribu tiket kereta api jarak jauh telah terjual.
Selama masa angkutan Natal tersebut.
Total selama 18 hari masa Nataru nanti.
Daop 8 Surabaya menyediakan.
Dan jumlah ini terus bertambah.
Karena pemesanan tiket kereta api kan sudah online dan.
Dan bisa dilakukan H-45 sebelum dia melakukan perjalanan khusus selama masa Nataru ini.
Baik, Bapak, dibandingkan dengan tahun lalu.
Peningkatan sebanyak berapa persen dan apakah ada kereta tambahan dan berapa?
Ada angkutan Natal dan Tahun Baru di saat ini.
KAI Daop 8 Surabaya itu setiap hari mengoperasikan 47 perjalanan kereta.
Api reguler dan juga 8 perjalanan kereta api tambahan.
Sedang di masa Nataru di tahun sebelumnya.
Ada 37 perjalanan dan ada dua.
Jadi ada peningkatan jumlah kereta api yang cukup signifikan.
Hal ini seiring dengan meningkatnya permintaan masyarakat ya.
Untuk melakukan perjalanan dengan moda transportasi kereta api.
Untuk syarat perjalanannya Pak, untuk kali ini seperti apa penerapannya?
Kami masih mengacu pada surat edaran Kementerian Perhubungan nomor 84.
Dan juga surat edaran dari Kementerian Kesehatan yang terbaru.
Di mana yang terbaru itu adalah anak umur 6 tahun sampai 12 tahun yang belum melaksanakan vaksinasi.
Wajib ada kartu identitas dari fasilitas kesehatan yang menyatakan dia belum bisa vaksin karena alasan tertentu.
Dan wajib didampingi juga oleh orang tua atau pendamping yang telah memenuhi syarat untuk melakukan perjalanan.
Bapak, mengingat saat ini di Jawa Timur ini termasuk memasuki musim atau rawan bencana.
Kemudian bagaimana dari pihak PT KAI khususnya di wilayah Daob 8 ini untuk mengantisipasi
Terjadinya sejumlah titik tempat-tempat yang rawan bencana.
Hasil mitigasi kami di Daop 8 Surabaya itu ada sekitar 8 titik yang kami kategorikan merupakan daerah rawan bencana.
Mayoritas ada di daerah selatan, Malang sampai dengan stasiun Wlingi.
Di mana beberapa bulan yang lalu itu ada juga kejadian tanah longsor yang sempat mengganggu perjalanan kereta api.
Untuk antisipasi hal serupa di masa Nataru ini kami telah menyiagakan petugas penjaga daerah rawan.
Mereka secara 24 jam menjaga daerah-daerah yang rawan bencana tersebut untuk mengawasi kejadian-kejadian apa yang sekiranya bisa menjadi gangguan bagi keselamatan perjalanan kereta api.
Dan juga sebagai langkah antisipasi pula, kami menyediakan yang namanya alat material untuk siaga atau AMUS di titik-titik terdekat yang daerah rawan bencana tersebut.
Sehingga mudah-mudahan nggak terjadi ya, ada terjadi bencana sehingga cepat recovery ataupun pembersihan kembali jalur kereta api sehingga bisa dilalui kembali oleh perjalanan kereta api.
Kemarin juga sebagai langkah antisipasi ini juga dari wilayah PT KAI ada pemeriksaan narkotika begitu. Nah, itu seperti apa?
Ya, kami bekerja sama dengan BNN di kota wilayah Daop 8 Surabaya untuk secara acak dan mendadak.
Jadi tidak ada pemberitahuan sebelumnya, baik itu kepada pimpinan ataupun kepada siapa pun pelaksanaan tes urin.
Bagi khususnya itu awak sarana perkeretaapian. Awak sarana perkeretaapian itu terdiri dari masinis, ada juga teknisi dan juga polsus.
Jadi mereka sebelum mulai berdinas.
Kami datangi langsung ke tempat untuk langsung kami ambil tes urinnya.
Dan alhamdulillah selama pengujian di Daop 8 semuanya negatif. Dan itu dikuatkan dengan hasil oleh BNN tadi.
Terima kasih Pak Lukman Arief atas informasinya, selamat kembali bertugas.
Ya, dan sejumlah tempat masih menjadi favorit, yaitu seperti tujuan Jakarta, kemudian Yogyakarta, dan di daerah timur yaitu seperti Jember dan Banyuwangi ini ternyata memang memiliki daya tarik tersendiri.
Sehingga memang datanya dari pihak PT KAI Daop 8.
Surabaya ini calon penumpang ini memang banyak mengunjungi destinasi destinasi tersebut, Heranov.
Dan juga sekali lagi diingatkan kepada calon penumpang yang akan menggunakan moda transportasi kereta api ini harus sudah menerima vaksinasi booster.
Dan juga untuk sekali lagi memperhatikan barang bawaannya karena memang di sejumlah stasiun khususnya di wilayah Surabaya ini sudah disiagakan juga untuk keamanannya semakin diperketat.
Dan terjadinya lonjakan penumpang.

Terjadinya lonjakan tertinggi pada esok hari pada tanggal 23 Desember 2000.
Sementara untuk masa libur Nataru ini mungkin akan dilaksanakan pada 22 Desember hingga tanggal 8 Januari 2022.
Baik, perhatikan barang-barang yang dibawa dan juga wajib booster jika ingin melakukan perjalanan.
Terima kasih untuk laporan Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Ada Ghea Klarissa dalam CNN Indonesia News Hour.